Kepolisian daerah Polda Sulawesi Selatan membenarkan adanya kontainer yang berisi uang dan batangan emas palsu milik Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Makassar.
Namun pihak Polda Sulawesi Selatan belum bisa menyebut lokasi keberadaan kontainer itu.
Pihaknya masih menunggu tim dari Polda Jawa Timur yang akan melakukan pemeriksaan terhadap keberadaan kontainer.
Nah, dari barang bukti yang disampaikan itu ada batangan emas palsu, kemudian potongan uang juga palsu, dan semua juga palsu, uang mancanegara yang palsu.
Nah, direncanakan besok ya, direncanakan besok Polda Jawa Timur akan memeriksa barang bukti lagi.
Yang konon katanya masih banyak emas batangan palsu yang dikirim berkonten.
Melalui kontainer di Sulawesi Selatan.
Ketua Majelis Ulama Indonesia Jawa Timur menyerukan agar masyarakat tak percaya begitu saja dengan isu penggandaan uang.
Menurut MUI, penipuan dengan iming-iming penggandaan uang kerap terjadi hingga mengorbankan masyarakat.
Majelis Ulama Indonesia Jawa Timur menyatakan bersedia menjadi saksi ahli untuk kasus penggandaan uang oleh Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Orang yang mengaku setor uang sekian dan sebagainya ya, nah, ini kan bagian polisi itu nanti.
Misalnya kalau polisi menggunakan pasal penipuan atau apa, itu urusan polisi, bukan Majelis Ulama.
Kalau diminta oleh pihak kepolisian menjadi saksi, saksi ahli di dalam masalah keagamaan, nanti kami akan ngirim saksi itu.